Saya sungguh beruntung dianugerahi gadis cantik yang cerdas, mandiri, dan ceria.
Juga teman hidup yang setia menemaniku menjalani hari.
Malam yang larut mengantarkan lelahku ke rumah.
Namun, dia selalu menyalakan semangatku lagi.
Ketika masalah datang pun, dia selalu membuat kedamaian hati ini muncul kembali.
Dan saya akan selalu ingat nasihat.

Saya sungguh bersyukur dan sungguh menghargai mereka yang telah membesarkan.
Serta menemani dan menginspirasi hidupku.
Merekalah inspirasiku.
Merekalah Kartiniku.